sampai jumpa di video selanjutnya
Kamu sudah menyelamatkan nyawa Bapak. Ceritanya kurang sedih, saya nggak bisa nangis. Ya sudah, cerita yang ini saja ya. Pada siang bolong, ibu ular sedang bermain bersama anaknya.
Kemudian ada tukang gesper melewati mereka terus menangkap ibu ular tersebut. Lalu anak ular menangis, nggak bisa bermain lagi bersama ibu.
Bagaimana? Sedih bukan? Masih kurang, yang lebih sedih lagi. Ya sudah, sudah.
Aku ada satu cerita lagi.
Suatu hari, telur ular menetas.
Dan ada ayam sedang mematok ular yang sedang menetas.
Terus, telur terakhir menetas.
Bingung gak punya teman? Sedih kan?
Enggak, masih kurang. Yang lebih sedih lagi dong.
Biar Utari aja yang cerita.
Saya akan ceritain kisah seorang gadis kecil.
Yang selalu menderita sejak ditinggal ibunya.
Dan dia tinggal bersama ayahnya yang sangat galak.
Gadis kecil itu ditinggal oleh ibunya ketika ia berusia 3 tahun.
Dan dalam kehidupan sehari-harinya, ia selalu dimarahi oleh ayahnya.
Dia merasa sangat kesepian.
Untung ada neneknya yang selalu menghiburnya.
Saat
Merasa kesepian.
Nah, begitu ceritanya.
Nek, nenek bangun, Nek.
Aku bawa obat untuk ayah.
Ya udah, cepat kasih sana.
Ya, ayah bangun ya.
Mudah-mudahan ayahmu cepat sembuh.
Ada apa, Utari?
Aku bawa obat untuk ayah.
Badanku tidak terasa sakit lagi. Aku sembuh. Badanku tidak sakit lagi. Sendi-sendiku tidak terasa nyeri lagi. Obat apa yang tadi aku minum?
Kamu dapat dari mana obat itu, Utari?
Ini ya, kodok ini yang bantu Utari cari obat untuk ayah.
Terima kasih ya, Sandi.
Kamu memang kodok yang hebat.
Ke mana Pangeran Katak?
Aku Sandi Utari.
Pangeran Katak itu aku.
Dulu aku dikutuk menjadi kodok.
Dan kutukan itu akan hilang jika ada perempuan yang menciumku dengan tulus.
Terima kasih, Utari.
Kamu udah bebasin aku dari kutukan.
Terima kasih, Nak.
Kamu sudah menyelamatkan nyawa Bapak.
Terima kasih ya.
Kamu di mana, Nak?
Ibu kangen sama kamu.
Ibu jangan terlalu bersedih begitu.
Ibu ingat Sandi, Pak.
Bagaimana kalau Sani dimakan macan?
Bu, kita. Sandi, Sandi.
Kamu ke mana saja, nak?
Ayah dan ibumu sangat kangen padamu.
Terima kasih Tuhan.
Akhirnya semuanya bahagia.
bu leparin buahnya bu
Lemparin buahnya.
Ayo, Bu, cepetan.
Tunggu sebentar ya, sayang.
Sebentar lagi ibu akan turun.
Kalau dilempar, buahnya nanti akan pecah.
Ibu kenapa, Bu?
Ibu tidak bisa turun, Nak.
Kamu harus tolongin ibu.
Ibu turun, Bu.
Ibu turun, Bu.
Ibu turun, Bu. Bu.
Bu, cepat turun, Bu.
Tolong ibu.
Keluarkan ibu dari pohon.
Ibu jangan tinggalin Utari, Bu.
Ibu jangan tinggalin Utari, Bu.
Utari, kenapa sayang?
Kamu kenapa sih?
Kamu kenapa, sayang?
Kok sampai nangis-nangis begitu sih?
Utari mimpiin ibu.
Ibu masuk ke dalam pohon yang besar.
Terus nyuruh Tari ngeluarin ibu dari pohon.
Gimana penghuninya ya?
Ih, serem banget.
Terus kita ngapain di sini?
Udah tenang aja.
Yang penting kalian berdua tutup kuping aja.
Rupanya kesaktian yang diberikan Raja Katak untuk Sandi masih menempel di tubuhnya.
Ya,
Hantunya kayak
Ternyata nenek-nenek peot, kucit.
Anak, biar aku peot, tapi
Aku seksi and cantik. Cantik kok.
Tinggal di hutan. Ih. Baba, kamu.
lainnya di sunyi
Sudah balik lagi jadi manusia. Sampean pengen apa? What do you want? Apa kamu minta dikutuk lagi?
Ya? Enggak. Udah, aku kapok. Aku cuma pengen jemput ibunya temanku ini kok.
Babe, babe. Kok enak kamu? Orang saya itu cari pemburu. Alah, jaran.
Pembantu maksud saya. Susah saya. Kalau kamu mau, ya cari saja di tenaga kerja, tak iya? Kalau nggak boleh,
Aku paksa. Nanti aku cabut loh pohon ini. Emang bisa? Emang gampang? Kamu pikir itu pohon toge?
Saya menyerah. Damai, damai.
Utari anakku, ini kamu sayang. Kamu sudah besar sayang.
Beuh, pakai peluk-pelukan lengket kayak perangko. Aduh. Kamu boleh tetap tinggal di pohon ini.
Tapi pohon ini aku pindahin ke puncak gunung. Supaya nggak ada yang ganggu.
Tempat yang cocok buat kamu.
Jadi kamu sama pohon ini gak ada yang ganggu. Setuju kan?
Sri, ini benar kamu kan, Dok? Nggih, Bune. Ini aku, Sri. Alhamdulillah kamu masih hidup.